Pa, Pa, bangun Pa, kita udah sampai, Pa.
Kita sudah sampai di rumah sakit, Man.
Ngatur-ngatur hidup gue, hah?
Lo tuh gak penting buat gue.
Siapa juga yang pengen jadi orang penting buat hidup lo?
Orang jahat kayak lo.
Tapi Wulan itu penting buat gue.
Dan gue gak akan diem aja kalau lo ganggu dia.
Mau lo apa buat cegah gue?
Nggak ada kan?
Jangan buang-buang waktu gue.
Lo berhenti ganggu Wulan.
Atau gue bakal kasih rekaman ini.
Ke Om Andika dan Kak Rahman.
Gue rekam semua pembicaraan lo dan rencana jahat lo sama Bella.
Cinta yang paling menyakitkan.
Kan adalah cinta tanpa restu. Ingin.
Bersama, namun tak boleh bersama.
Tuhan, tolong bukakan jalanmu.
Kesempatan untukku. Karena saat kau
Sudah, kamu gak usah terlalu manjain papa.
Papa sudah minum obat.
Jadi sudah agak mendingan.
Sekarang kita ke rumah sakit kan?
Apa dia sudah siap-siap?
Wulan udah packing.
Mending setelah kamu antar papa ke rumah sakit.
Kamu tinggalkan Papa di sana.
Kamu langsung bawa Wulan ke bandara ya.
Papa tenang aja.
Devon mau anterin Wulan ke bandara.
Jadi papa nggak usah khawatirin Wulan lagi ya.
Nanti di perjalanan ke rumah sakit.
Lebih baik Papa tidur.
Kakak akan lakukan apa pun yang kamu minta.
Semua pembicaraan lo gue rekam di sini.
Semua rencana lo tuh ada di sini.
Kita harus bikin Om Andika.
Hilang kepercayaannya sama Roman.
Rencana gue adalah.
Besok kan Wulan berangkat.
Kita harus cegah dia.
Tapi kita bikin seolah-olah semua itu karena Roman.
Gue yakin banget, Fon.
Pasti Om Andika bakalan marah dan benci banget sama Roman.
Mereka berdua gak bakalan pernah balikan lagi.
Gak akan gue hapus.
Apa ya reaksi Om Andika sama Kak Rahman kalau mereka lihat ini?
Hapus nggak rekaman?
Ini gak bakal gue hapus.
Nih, gue balikin.
Sekarang lo udah tahu.
Gak akan pernah bisa menang lawan gue.
Emang harus dengan cara licik juga?
Tapi gue gak sebodoh itu.
Gue udah copy rekamannya ke handphone gue yang satu lagi.
Apa lo bilang? Gue udah copy rekamannya ke handphone.

Lo inget ya semua kata-kata gue tadi.
Jangan pernah lo ganggu Wulan lagi.
Atau lo bakal kelar sama semua bukti-bukti yang gue punya.
Dan satu lagi.
Wulan, ini cara gue buat ngelindungin lo sebagai seorang sahabat.
Heh, lo pikir gue bakal nurutin semua kemauan lo?
Enggak. Enggak. Gua belum kalah.
Pak, bangun Pak, kita udah sampai, Pak.
Kita sudah sampai di rumah sakit, Man.
Man di mana ini, Man?
Kok kita di sini? Di mana ini?
Papa lupa sama tempat ini, Pa.
Tempat ini. Kenapa kamu bawa Papa ke tempat ini, Ma?
Kita akan mau ke rumah sakit.
Tadi aku lihat papa itu kayak capek banget.
Makanya aku sengaja bawa papa ke sini biar papa lebih rileks.
Kita sudah janjian loh sama dokternya. Gimana sih kamu?
Papa tuh tenang aja.
Tadi aku udah telpon pihak rumah sakit.
Untuk mundurin kunjungan dokternya, Pak.
Iya, Pa.
Terakhir kita sekeluarga ngerayain anniversary papa.
Sama mama yang ke-15 tahun.
Papa jadi teringat sama almarhumah mama kamu.
Bukan Rahman, Pak.
Tapi Wulan yang minta Rahman untuk ngajak Papa ke tempat ini.
Dulu aku punya dua bintang di hidupku.
Tapi satu bintang pergi.
Dengan membawa separuh nafasku.
dan ku takut
Kehilangan seluruh hidupku.
aku melodies dengan peluk dan men youtube
Puisi kamu bagus, sayang.
Aku pengen papa sembuh.
Kita berjuang sama-sama ya, Pa.
Sekarang mimpi aku udah beda, Pa.
Aku pengen papa bahagia.
Aku pengen papa sehat.
Dan aku pengen ngerawat papa.
Aku gak mau nyesel.
Izinin aku ngerawat papa ya.
Izinin aku tinggal sama papa.
Aku mau di sini.
Aku mau sama papa aja.
Aku gak mau balik lagi ke Romania, Pa.
Izinin aku di sini aja.
Aku mau sama papa aja.
Tolong, Pak, kasih kesempatan sama Wulan untuk merawat Papa.
Kalau Papa tetap maksain untuk Wulan belajar di luar negeri.